Mantan Ketua KPK Abraham Samad mendapat dukungan untuk maju sebagai calon presiden.
Kelompok mahasiswa dan warga Padang mendeklarasikan dukungannya kepada Abraham Samad melalui sambungan telekonferensi.
Dukungan terhadap Abraham Samad dibacakan.
Usai sebuah diskusi kebangsaan bertemakan Mencari Pemimpin Bangsa 2019 digelar pada Sabtu siang.
Kelompok yang menamakan diri sebagai Koalisi Rakyat Berdaulat untuk Abraham Samad 2019 atau Kita AS 2019.
Wilayah Sumatera Barat itu membacakan beberapa poin piagam deklarasi.
Yang menjadi pertimbangan agar Abraham Samad bersedia maju sebagai calon presiden pada pemilu 2019 mendatang.
Dukungan diberikan karena sosok Abraham Samad dianggap sosok yang pas untuk memimpin.
Latar belakang Samad sebagai mantan ketua KPK diharapkan mampu memberantas korupsi di semua lini.
Agar Indonesia menjadi jauh lebih baik.
Yang ingin untuk Abraham Samad itu mencalonkan diri sebagai
Calon presiden 2019-2024. Alasannya apa?
Alasannya sebagaimana kita ketahui, bahwasanya Abraham Samad tersebut adalah mantan ketua KPK.
Beliau mempunyai track record yang mana dari beliau itu menjebloskan ke penjara.
Cocok untuk jadi calon presiden.
Abraham Samad yang tersambung dengan para peserta deklarasi melalui sambungan panggilan video.
Berterima kasih atas dukungan tersebut.
Ia mengaku akan mewujudkan keinginan untuk mencalonkan diri jika memang diinginkan masyarakat.
John Nedi Kambang, Padang.